Kita beralih ke informasi lain dan ada kabar gembira untuk Anda.
Hari kedua pasca pembukaan Asian Games 2018, Indonesia kembali mendapatkan medali emas.
Kali ini Ratu Wushu Tanah Air, Lindswell Kwok, berhasil membuat lagu Indonesia Raya kembali berkumandang.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Lindswell meraih emas setelah menjadi yang terbaik di nomor Taijiquan dan Taijijian pada laga yang digelar di JIExpo Kemayoran, Senin pagi.
Lindswell mencatatkan poin 19,5 di atas atlet asal Hong Kong di urutan kedua dan atlet asal Filipina di urutan ketiga.
Dan berikut perolehan medali sementara Asian Games 2018 hingga pukul 11.20 waktu Indonesia Barat.
Di mana Indonesia kini berada di peringkat 5 dari 45 negara peserta.